Seorang guru honorer bernama Susan Antela, 31 tahun, warga Kampung Pasir Talaga, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat,
Mengalami kelumpuhan dan gejala kebutaan setelah disuntik vaksin tahap kedua.
Sesaat setelah divaksin, ia tiba-tiba pingsan dan mengalami kejang.
Pasien pertama kali dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Palabuhan Ratu, kemudian dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung.
Meski sempat menjalani perawatan intensif, kondisi pasien yang membaik membuat pihak Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung
Memperkenankan wanita berusia 31 tahun itu pulang.
Tidak hanya itu, pasien tersebut juga diketahui sempat melakukan kontrol ke klinik motorik neurologi RSHS dan menunjukkan penyembuhan.
Kalau tidak normal seperti biasa, saya harus gimana?
Menurut Ketua Komda KIPI Provinsi Jawa Barat Kusnandi Rusmil, kelumpuhan yang terjadi pada Susan Antela bukan karena vaksinasi.
Melainkan karena didiagnosis.
Ia menyebut GBS merupakan penyakit yang menyerang sistem imun dan saraf tubuh.
Penyakit ini masuk kategori autoimun.
Kusnandi menegaskan belum ada bukti kuat untuk menyimpulkan GBS muncul sebagai efek samping vaksin COVID-19.
2 minggu atau 1 bulan sebelum terjadinya disuntik, jadi yang bersangkutan itu sudah terinfeksi dulu.
Terinfeksi sehingga dia akan terinfeksi oleh
Kuman ya, sehingga kumannya itu akan mengganggu sistem imun.
Disuntik atau nggak disuntik, hal ini akan terjadi.
Hingga 21 April 2021 telah dilakukan vaksinasi COVID-19 hampir 20 juta dosis dan tidak didapat keluhan klinis seperti yang dilaporkan. Tim Liputan CNN Indonesia.